Menyusul kenaikan suku bunga The Fed ataupun juga Bank Sentral Amerika Serikat.
Bank Indonesia merespons dengan mempertahankan suku bunga acuan 7 Days Repo Rate.
Dan keputusan ini diambil setelah melewati rapat Dewan Gubernur selama 2 hari.
Kamis sore, Kepala Departemen Informasi Bank Indonesia.
Tirta Segara menyampaikan bahwa Bank Indonesia akan mempertahankan suku bunga acuan di angka 4,75%.
Meski Bank Sentral Amerika memutuskan untuk menaikkan suku bunga acuan sebesar 0,25% ke rentang 0,5 hingga 0,75%.
Kebijakan ini diambil karena dianggap sejalan dengan konsistensi upaya mengoptimalkan pemulihan ekonomi domestik.
Dengan tetap menjaga stabilitas makroekonomi dan sistem keuangan di tengah ketidakpastian pasar keuangan global.
Rapat Dewan Gubernur RDG Bank Indonesia pada 14-15 Desember 2000.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate, BI 7 Day RR Rate.
Tetap sebesar 4,75% dengan suku bunga deposit facility tetap sebesar 4,0%.
Dan lending facility tetap sebesar 5,50% berlaku efektif sejak 16.